Game Plus Competition hadir kembali. Daftar sekarang juga hanya di Vision Plus. Bikin masalah. Ya, jadi dia tuh pantes dapat hukuman dari alam. Aldino, shut up! Udah nggak usah berdebat lagi. Ay, macam mana sih ini semua? Jadi gini aja, kalau ini berdebat, kapan ini kelarnya? Aduh ya, macam mana sih? Kita harus berusaha.
Untuk mencari malam ini juga. Sebagian nanti ikut Pak Jaya. Ya. Pak Jaya mana Pak Jaya? Pak Jaya. Pak.
Jaya, Pak Jaya mana? Oh, tahu diam aja kau. Ya, nanti sebagian ikut saya. Ya, jadi kita sekarang bergerak.
Kita cari ke dalam hutan. Ayo.
Pak, pak, pak.
Belum balik, Pak. Arin sama Bella. Oh iya. Lihat deh. Arin sama Bella. Bener, belum balik, Pak. Berarti nggak jadi menang. Yeah.
Kalau Arin sama Bella nggak sempat ketembak, berarti pemenangnya adalah Ivan. Ale.
Itu jangan jadi orang yang apa kayak tong kosong bunyinya nyaring.
Ale bilang mereka berdua itu hilang, terus kalian menang. Mana buktinya kalau Arin sama Bella itu
Tidak tertembak. Mana buktinya? Oka oka IPS, ora ora IPS, halu halu IPA. Yeay! Apa? Mana? Oke, diam semua. Jadi.
Begini aja ya, kita tunggu dulu si Arin sama si Bella. Nanti setelah mereka datang, baru kita tanyakan apa.
Mereka tertembak atau tidak?
Jadi keputusan pemenangnya itu nanti setelah mereka datang.
Terlalu halu. Why my daughter is missing? Seharusnya pihak sekolah bisa menjaga dong. If anything happen to my daughter, I will sue SMU 2 Garuda. Dan juga saya akan tuntut resort ini. Ibu.
Ibu-ibu sabar. Istighfar, Bu.
Semua kita berpikir yang jelas dari pihak sekolah akan mencari putri ibu.
Kita akan bertanggung jawab. Bagaimana, Pak?
Pak, kalau boleh diizinkan biar saya dan teman-teman bantu cari Arin Bella.
Alah, kamu gak usah caper deh, Michelle.
Orang yang paling diuntungkan kalau Arin kenapa-kenapa, itu kamu.
Saya tuh gak pernah punya pikiran seperti itu, Tante.
Gak kayak tante.
Jangan sembarangan kamu ngomong ya.
Jangan sok-sok polos deh.
Ini kenapa sih ini sawah nggak ada plang in and out?
Jadi kan kita nggak tahu jalan pulang, jadi nyasar kan?
Kita keren banget tau.
Kayak di film-film perang gitu.
Tuh, tuh, bawa senjata lagi.
Film-film lo mau gue kirimin ke medan perang sana di Vietnam tuh.
Kan bisa sekalian jalan-jalan.
Apalagi kalau ada lo, bisa bayarin gue, tiket gue, beli tas-tas branded.
Gak ada orang liburan di medan perang.
Bella, kan Vietnam luar negeri kan?
Lo tuh ya bener-bener giliran gue lagi kesusahan.
Lo gak ada otak ya bantuin gue.
Kalau lagi seneng, lo dateng terus ke gue.
Makanya lo itu gak usah cari-cari masalah.
Sok-sok mau ngebuat Michelle kesasar.
Buktinya apa nih? Kita yang kesasar.
Udah ya, Bella.
Gak usah bawa-bawa Michelle.
Lihat nih kita sekarang kita nggak megang handphone.
Kita gak megang senter.
Gak ada mami juga.
Bel, emang lo kira ini senjata bisa menyinari jalanan kita?
Ya emang gak bisa, tapi kalau
Ada musuh.
Butuh sahabat ya.
Emang Rin, gue itu sahabat lo paling baik, paling setia, selalu ngejagain lo ke mana pun lo pergi.
Buktinya tuh Bella, Bella.
Emang di otak gue itu cuma ada Bella.
Bisa gak sih lo gak usah gini-gini kepala gue mulu?
Nih, sekarang kita mau lewat mana nih? Kiri atau kanan?
Bentar.
Kita lewat sana, kita ngelewatin jalanan yang tadi. Kita kan nyasarnya dari sana.
Sama aja arahnya.
Yaudah kita lewat sana, oke?
Di saat seperti ini harusnya Anda banyak-banyak berdoa supaya anak Anda cepat bisa ketemu.
Bukan malah nuduh orang sembarangan tanpa ada bukti apa pun.
Jangan sok pahlawan ya buat Michelle.
Yang selalu belain Michelle.
Bukan cuma Rifki yang bela Michelle selama ini, Tante.
Saya juga akan belain Michelle.
Karena Michelle nggak salah. Eh, enggak.
eh enggak enggak
Tenang, tenang.
Terus terang aja saya bilangnya.
Saya betul-betul setuju dengan apa yang dikatakan sama Michelle.
Bagaimana dia ingin ikut mencari, membantu.
Harusnya diapresiasi, Bu.
Bagaimana menurut Pak Kepala Sekolah?
Saya setuju saja.
Asalkan ada yang menjamin tidak akan ada lagi yang hilang di luar sana akibat misi pencarian ini.
Yaudah lo turun duluan.
Iya, udah buruan.
Ini kan tinggi, Rin.
Cerita di depan ada musuh.
Terus nanti gue jadi back sound ya, oke?
Itu mah gampang.
Iseng banget sih.
Lo sengaja yang ngejar.
Tuh, jatuh kan.
Oke kalau begitu.
Nanti sebagian ada yang nunggu di resort.
Ada yang mencari.
Ya, Pak ya.
Sebagian nanti ikut Pak Jaya.
Sebagian ikut saya.
Saya akan tunggu Arin sama Bella di resort ya, Pak.
saya juga pak
saya juga pak
Saya juga.
Gimana sih ini anak IPA ini?
Kenapa sih harus nunggu benteng begitu?
Pak, jaga benteng itu kan mulia juga, Pak.
Aduh, mama.
Eh, kamu orang warga negara IPA ini.
Bilang saja kalau kamu orang itu penakut.
Mereka tuh takut sama.
Kalian denger ya.
Arin tuh suka bikin masalah.
Ya, jadi dia tuh pantes dapat hukuman dari alam.
Shut up! Udah nggak usah berdebat lagi.
Macam mana sih ini semua?
Jadi gini aja, kalau ini berdebat.
Kapan ini kelarnya?
Ya, macam mana sih?
Kita harus berusaha untuk mencari malam ini juga.
Sebagian nanti ikut Pak Jaya, ya.
Pak Jaya mana Pak Jaya?
Diam aja kau.
Nanti sebagian ikut saya. Ya.
Jadi kita sekarang bergerak.
Ke dalam hutan.